Ya, memang saling lempar pernyataan dan tantangan dilakukan sejumlah tokoh.
Sejumlah tokoh yang berpolemik terkait dengan kasus pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Kami rangkum silang pendapat dalam persoalan ini dari beberapa tokoh.
Yang pertama berawal dari pemanggilan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Oleh Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai saksi.
Setelah hasil audit investigatif BPK tentang pembelian lahan Yayasan Sumber Waras dirilis.
Ahok sempat menyebut istilah ngaco terhadap hasil audit tersebut.
Kita lihat bersama.
Jadi BPK ini ngaco, suruh balikin terus sekarang suruh jual balik.
Sekarang BPK lepas tangan.
Bilangnya apa BPK? Oh, kami udah selesai.
Sekarang urusan KPK.
Nah sekarang KPK tentu harus profesional.
Tinggal dua aja.
Pemda DKI yang salah atau BPK yang salah?
Percuma gugatnya gimana?
Ya Tuhan Allah kok di Indonesia kok.
Ya, pernyataan tajam Ahok pun lantas ditanggapi.
Ketua BPK Hari Azhar Hasis.
Dengan mempersilakannya menggugat ke pengadilan.
Jika tidak menolak hasil audit BPK.
Silakan saja kalau ada yang tidak setuju untuk menggugat.
Dan di negara kita ini.
Pemegang kebenaran tertinggi adalah pengadilan.
Jadi tidak perlu kita perdebatkan itu.
Ya. Silang.
Pendapat antara Gubernur Ahok dan Ketua BPK pun mendapat tanggapan dari Wakil Ketua DPRD DKI Abraham Lunggana alias Lulung.
Lulung menantang Ahok menggugat BPK ke pengadilan. Lulung menilai Ahok tidak berani melakukan gugatan itu.
Ahok jangan cari pembenaran. Ahok jangan bikin kegaduhan. Haji Lulung di belakang Ahok.
Kalau Ahok mau nuntut BPK, tapi saya yakin Ahok nggak berani. Kenapa? Takut.
Ya, di akhir tantangannya Lulung pun bernazar. Apa nazarnya?
Ini dia, Lulung menyebut akan mengiris telinganya jika Ahok benar-benar punya nyali menuntut BPK ke meja hijau.
Ya, perdebatan pun terus berlanjut. Kini Direktur Utama Rumah Sakit Sumber Waras Abraham Teja Negara menyatakan.
Audit BPK mengenai jual beli lahan Sumber Waras dengan pemerintah Provinsi DKI salah.
Ia juga menegaskan penjualan lahan Sumber Waras tidak menyalahi aturan. Kita simak bersama.
Pada waktu terjadi jual belinya, itu dinego dengan Ibu Din dari Dinkes, kepala Dinkes pada waktu itu.
Dia nggak mau itu melepas membayar 25 M-nya. Akhirnya ya kita lepas yang 25 M, kita nggak dibayar.
Jadi kalau dibilang kita merugikan, ya menurut saya di situ bisa kelihatan kok ada 25 M juga itu masalah bangunan.
Itu nggak dibayar. Dan semua surat, saya ulangin ya, semua surat.
Biaya notaris, balik nama, kita yang bayar. Jadi Pemprov itu benar-benar beli tanahnya tok.
Gubernur sudah berbicara, Ketua BPK sudah berbicara, Wakil Ketua DPRD sudah bicara, dari sumber warasnya pun sudah berbicara.
Tetapi polemik ini semakin memuncak setelah muncul video yang diunggah di salah satu media sosial.
Seseorang yang mengaku anak buah Ketua BPK terlihat begitu kesal dan menantang duel fisik Gubernur Ahok.
Berikut ini cuplikan videonya.
Ahok, Basuki Tjahaja Purnama. Hadapi saya Ahok, hadapi saya. Tak usah menggunakan massa. Tantang saya, siapkan Anda di Hotel Indonesia Bundaran HI.
Saya siap menghadapi Anda. Ya. Kalau tahu Imam Supradi adalah auditor BPK RI yang pernah memeriksa Anda.